Pasca kebakaran kantor Bupati Pohuwato Gorontalo pada Kamis siang kemarin, sejumlah ASN terlihat mendatangi kantor Bupati tersebut pada Jumat pagi tadi.
Kondisi kantor tidak bisa digunakan karena seluruh bagian kantor ludes terbakar.
Sejumlah aparatur sipil negara di lingkungan pemerintahan Kabupaten Pohuwato Jumat pagi menggelar doa bersama pasca terbakarnya kantor Bupati pada Kamis kemarin.
Nah, sementara itu kondisi terkini kantor Bupati Kabupaten Pohuwato pasca dibakar oleh massa kini tidak lagi dapat digunakan karena seluruh bagian kantor ludes terbakar.
Tidak hanya itu pemirsa, sebagian besar dokumen penting hingga perangkat kantor juga ikut terbakar.
Aktivitas pelayanan masyarakat untuk sementara waktu dilakukan dengan menggunakan fasilitas yang ada.
Sebelumnya pada Kamis siang, masa penambang membakar kantor Bupati Pohuwato.
Melakukan perusakan kantor DPRD dan kantor swasta.
Untuk mengosongkan kantor dan alhamdulillah ketika massa aksi datang dan melakukan pengerusakan serta pembakaran, pegawai itu memang sudah tidak ada di sini, sehingga kita bersyukur tidak ada korban jiwa.